Ketakutan, kekhawatiran pasti ada yang mulia.
Karena saya sudah mencoba membuat skenario yang tidak benar.
Yang pertama saya tanyakan setelah peristiwa itu ke Kodir.
CCTV di dalam ini hidup apa tidak?
Kemudian Kodut menjawab, sudah lama rusak, Pak.
Kalau CCTV itu ada mungkin saya tidak akan lanjutkan, Pak.
Yang mulia. Tidak lanjutkan apa itu maksudnya?
Cerita skenario itu karena pasti akan terbuka.
Peristiwanya bukan tembak menembak.
Datang di tanggal 12, jam berapa? Tanggal 12.
Saya sudah tidak monitor lagi.
Tidak monitor, saudara tahunya jam berapa?
Malam yang mulia.
Malam. Waktu itu saudara Olah TKP-nya sendiri dilakukan jam berapa itu? Di Saguling.
Saya tidak tahu lagi.
Tapi saudara tahunya malam?
Saya tahunya malam katanya informasi dilakukan olah TKP oleh tim Bareskrim.
Kemudian saya panggil Kodir, saya pastikan lagi.
Dir, itu CCTV di rumah rusak atau gimana?
Benar rusak, Pak.
Saya sudah WA Om Yosua bahwa CCTV rusak.
Ini Pak ada.
WA-nya ada di mana?
Di WA nya Kodir yang mulia.
Jadi dia, saya bilang kamu capture.
Nanti kalau ada yang nanya berarti memang sudah rusak.
Ini juga jadi bukti kami di persidangan bahwa.
Kalau seperti ini apa bisa menjadi bukti bagi kami ini?
Tanpa menunjukkan aslinya.
Di penyidik ada nggak diserahkan?
Karena si apa itu sendiri, Kodir mengatakan bahwa rusak HP-nya.
Itu pula yang kami tanyakan.
Pada penuntut umum, kenapa kok berusakan itu serempak kan?